Calon Gubernur petahana Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengaku tidak melakukan persiapan khusus menjelang debat Pilgub.
Debat putaran pertama ini akan berlangsung Jumat malam pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Tidak ada aktivitas khusus di rumah kontrakan Ganjar Pranowo di Jalan Tengger Timur Raya, Semarang, Jumat siang.
Usai menerima tamu, Ganjar menunaikan salat Jumat di Masjid Al-Falah, tak jauh dari kediamannya.
Ganjar mengaku sudah menyiapkan banyak data pencapaian selama satu periode kepemimpinannya.
Untuk dipaparkan pada saat debat selama 1,5 jam nanti.
Ganjar berharap data-data tersebut membantu pemilik suara menentukan pilihan.
Enggak ada yang khusus ya, biasa saja sebenarnya.
Karena saya hanya akan menceritakan apa yang sudah kita kerjakan.
Dan kira-kira apa yang kemudian harus ada tendangan-tendangan baru.
Sehingga mungkin lebih banyak saya menyiapkan data.
Agar nantinya publik bisa melihat, bisa mengerti.
Sehingga mereka tidak berimajinasi sesuatu yang tidak konkret atau mimpi yang terlalu tinggi gitu.